Dikenakan ancaman hukuman mati, suami pembunuh istri di Makassar juga dijerat pasal penganiayaan anak yang dilakukan terhadap anak kandungnya sendiri.
Hasil visum terhadap anak kandung pelaku, sang anak yang masih berusia 17 tahun ini mengalami luka memar pada bagian wajah.
Hingga saat ini pelaku Hengki diancam dengan pasal perlindungan perempuan dan anak dan sang anak masih dilakukan pendampingan oleh pihak kepolisian.
Untuk penganiayaan anak sendiri tentunya kita lakukan juga proses.
Kemarin kita lakukan visum, ada beberapa luka yang ada di bagian muka.
Nah, ini dilakukan oleh pelaku terhadap korban, yaitu anaknya.